Kita ke informasi selanjutnya.
PT PAL Indonesia kembali meluncurkan kapal perang karya anak bangsa.
Kapal Cepat Rudal atau KCR 60 Selasa pagi diresmikan oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI AD Supandi.
Kapal yang diberi nama KRI Kerambit ini merupakan kapal keempat produksi PT PAL.
Kapal perang keempat KCR 60 ini diberi nama KRI Kerambe.
Nama kapal perang tersebut diberikan oleh Ketua Umum Jalasenastri Nyonya Enda Ade Supandi.
Yang terinspirasi dari senjata menyerupai cakar harimau dari Ranah Minang.
Karambia, penyebutan lain kerambi, adalah senjata yang digunakan untuk menyayat maupun merobek lawan secara cepat dan tak terduga.
Nama ini cocok dengan spesifikasi.
Yang dimiliki KRI Kerambi.
KRI Kramit akan diawaki 55 ABK dan mampu mengarungi lautan hingga kondisi sea state 6 dengan signifikan wave 4 meter.
Produksi kapal perang oleh PT PAL Indonesia ini merupakan program untuk memenuhi kebutuhan alutsista TNI Angkatan Laut.
Sebagai kapal pengganti kapal cepat rudal yang sudah usang.
KCR ini adalah KCR keempat untuk memenuhi kebutuhan TNI Angkatan Laut dari program KCR TMF.
Yang kurang lebih 20 kapal.
Angkatan Laut sudah membangun 3 kapal, sudah selesai, ini yang keempat, diharapkan berarti berlanjut.
KRI Kerambit adalah KCR 60 hasil perbaikan dari kapal cepat rudal sebelumnya.
Seri sebelumnya KCR 61 dan 2 memiliki kekurangan superstructure terlalu lebar yang berakibat kurangnya stabilitas kapal.